Kita ke informasi selanjutnya, sebuah ledakan mengguncang ruko di Blok F, Kompleks Pertokoan Grand Wijaya Center, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Setelah memeriksa lokasi dan saksi, tim Gegana menyimpulkan ledakan berasal dari tabung gas 12 kg yang bocor.
Sebuah ledakan terjadi di sebuah ruko di kompleks pertokoan Grand Wijaya Center, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Kamis dini hari.
Dua orang mengalami luka-luka terkena pecahan kaca dan langsung dibawa ke klinik terdekat.
Tim Gegana Polda Metro Jaya langsung menyisir area ledakan.
Setelah memeriksa lokasi dan meminta keterangan dari korban luka ringan, polisi memastikan bahwa ledakan bersumber dari gas 12 kg yang bocor di ruko tersebut.
Saat ini sudah cukup safety, tidak ada masalah. Teman-teman dari Jibom juga sudah selesai melakukan penyisiran.
Bagi masyarakat yang akan melintasi di daerah sini tidak ada masalah.
Arus lalu lintas di sekitar ini tidak ada masalah juga, semua bisa dilintasi.
Seperti biasa, ini memang hanya ada kesalahan teknis di dalam ruko itu, ya, lebih ke ledakan mekanik namanya.
Proses olah TKP tim Labfor Polri yang tengah berlangsung membuat sejumlah karyawan dari beberapa perusahaan yang berada di lingkungan Grand Wijaya Center belum bisa beraktivitas pada Kamis pagi.
Iya, kebetulan kita di kompleks ini, tapi kan kebetulan lift kita nggak mati, jadi kita nggak bisa naik ke atas. Sampingnya sih sebenarnya.
Sementara itu, Gubernur Jakarta
Anies Baswedan yang mendatangi lokasi kejadian ledakan pada Kamis pagi mengimbau kepada masyarakat untuk lebih berhati-hati dalam menggunakan gas.
Dari kejadian ini, kita menghimbau kepada seluruh masyarakat untuk memeriksa tabung gasnya, memastikan tidak ada kebocoran, tidak ada kerusakan, dan bila ada kecurigaan, jangan ragu-ragu untuk menyampaikan kepada petugas.
Masyarakat tetap tenang dan selalu memeriksa tabung dan regulator gas secara berkala.
Eko Budi, Jakarta.